Bener ini alamatnya? Dulu, kita lihat data dulu.
Ya kalau menurut data sih bener ini rumahnya.
Kita masuk yuk.
Masing-masing orang teh beda, Doi.
Kamu teh gak keras sama Jennifer.
Jeniper teh anak paling bahagia se-Ciraos.
Dia beruntung punya papa baik seperti kamu.
Edward juga bersyukur punya papi yang baik kayak kamu, Ceng.
Beruntung gimana, Doi?
Ya bersyukur aja biar sama sama beruntung, Ceng.
Kamu lagi, ceng, ceng.
Bingung saya cari tempat yang nggak ada kamunya.
Mulut kamu teh lemesnya dangnya.
Kamu tuh selalu aja ngikutin saya, nyariin saya terus.
Jalan yuk cari tempat yang ada Acengnya.
Kamu seneng, saya sebel.
Dia aja nih seneng sama saya.
Debbie sama Jennifer nggak usah ikut ke arena fantasi ya.
kenapa tuh mak
Atuh, Mak.
Nggak diizinin akum.
Aduh, Mak, kalau Debbie tidak boleh ikut,
Saya bisa disiksa seharian sama Debbie, Mak.
Diizinin apa enggak?
Ya diizinin atuh, Mak.
Kan ada Bu Guru Yola juga.
Alhamdulillah saya sehat, Mak.
Jennifer ikut apa enggak?
Katanya nggak diizinin sama aku.
kenapa kita masih disini
ngapain masih disini
Ya, Mak.

ketibaan gajah kamu baru tahu
Iya, Mak, baru mau.
Jalan, Mak. Assalamualaikum.
Salam. Salam.
Menurut kamu gimana, Kos?
Saya nggak tahu, Kang.
Kalau kamu jadi saya.
Kamu kan satu-satunya yang masih bapak di Ciraos ini.
Memangnya kalau Febri ikut sama Mas Suha kenapa, Kang?
Memangnya kalau Edward nggak ikut boleh, Kang?
Kamu kan tahu, Pebri sudah haid. Dan beberapa hari yang lalu bilang kalau.
Bicara tentang berkeluarga.
Setahu saya sih Kang, anak perempuan itu lebih cepat dewasa soal masalah seperti itu.
Ya, tapi belum tentu juga, Kang. Dia teh mikirin ke arah situ.
Saya juga nggak tahu, Kang. Bingung. Kita kan laki-laki, nggak tahu pola pikirnya perempuan itu seperti apa.
Abah. Eh.
Bapak kamu ke mana?
Sama siapa ke sini?
Febri bolehnya tinggal di rumah Abah.
Pasti kamu berantem lagi sama bapak kamu.
Bener ini alamatnya? Dulu, kita lihat data dulu.
Ya kalau menurut data sih bener ini rumahnya. Ayo. Yaudah, ayo. Kita masuk yuk.
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Permisi.
Siapa lagi sih?
Permisi, Pak Idan. Kami dari leasing motor.
Silahkan masuk, Pak. Silahkan. Makasih, Pak.
Jadi gimana, Pak?
Saya minta waktu satu minggu ya, Pak.
Waduh, Pak Idan.
Udah gak bisa.
Jatuh tempo pembayarannya kan kemarin lusa.
Sekarang Bapak Idan udah nunggak 3 hari.
Jadi hari ini kami nggak mau tahu.
Bapak Idan harus bayar.
Saya tahu, Pak.
Saya cuma minta waktu satu minggu aja.
Tidak bisa, Pak Idan.
Pak Idan akan kena denda hariannya.
Saya lagi ada masalah keuangan.
Habis ditipu orang.
Mertua saya juga baru keluar dari rumah sakit.
Bapak tenang aja, Pak.
2 hari lagi.
Transferan dari teman bisnis saya masuk.
Pak. Pak Idan.
Hari lagi saya.
Dan siapa itu? Teman bisnis, Pak. Tapi pakaiannya mirip karyawan.
Leasing. Bapak teh curiga aja sama Idan.